KPK menepis tudingan penggunaan kewenangan berlebihan atau excessive abuse of power.
Dalam sejumlah kasus yang ditangani oleh penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Hal ini dikatakan oleh juru bicara KPK Febri Diansyah.
Merespon laporan tim gabungan pencari fakta.
Kasus penyiraman air keras kepada Novel Baswedan.
Yang sempat menyebut adanya dugaan excessive abuse of power.
Yang dilakukan Novel dalam penanganan sejumlah perkara di KPK.
Febri menegaskan dalam setiap penanganan kasus,
Penyidik KPK menggunakan wewenangnya sesuai dengan hukum acara yang berlaku. Atau SK tim. Wajar kalau KPK kecewa dengan hasil yang disampaikan kemarin. Memang detailnya kami belum terima.
Ke publik itu memang kami pandang belum ada titik terang, sehingga wajar sekali jika KPK kecewa. Kekecewaan terhadap hasil yang belum menemukan pelaku penyerangan tersebut.
Itu rasanya bertambah ketika yang kami dengar justru ada penggunaan istilah excessive use of power.